Dirjen Badan Peradilan Umum menyampaikan surat edaran dari MA ya.
Terkait dengan tata tertib umum dan juga tata tertib persidangan.
Yang disorot oleh YLBHI adalah terkait dengan pelarangan aktivitas merekam audio dan video.
Dan juga pengambilan gambar persidangan tanpa izin dari pengadilan terkait.
Surat edaran tersebut dinilai dapat memperparah mafia peradilan.
Dan mencederai kerja pers sebagai pilar demokrasi.
Kita coba gali lebih dalam pada malam hari ini.
Seperti apa kemudian bentuk tumbuh suburnya mafia peradilan.
Kalau kita kaitkan dengan aktivitas pelarangan perekaman misalnya.
Dan apa sebetulnya tujuan dari Mahkamah Agung mengeluarkan aturan ini?
Kita akan bahas di sebelah kiri saya sudah ada Pak Adrianus Meliala.
Komisioner dari Ombudsman Republik Indonesia. Selamat malam, Pak Adrianus.
Mungkin bukan komisioner, anggota.
Anggota, oke, maaf kita koreksi.
Anggota Ombudsman Republik Indonesia. Selamat malam, Pak Adrianus.
Dan ada Bang Muhammad Isnur, Ketua Advokasi dari YLBHI.
Selamat malam, Bang Isnur. Selamat malam.
Kita lihat dulu ya apa sebetulnya capturean atau tangkapan layar.
Pemberitaan terkait dengan surat edaran dari MA ini.
Untuk tata tertib menghadiri persidangan.
Kita lihat di belakang ini Pak Adrianus dan juga Bang Isnur.
Tadi saya sudah jelaskan juga ini.
Ylbhi larangan merekam sidang angin segar mafia peradilan.
Ini komentarnya dari Bang Isnur dan kawan-kawan.
Ada apa sebetulnya?
Nah, ini dari Pak Adrianus ini.
Ombudsman mendukung aturan MA soal larangan rekam persidangan.
Nanti kita tanyakan ke Pak Adrianus kenapa juga mendukung akhirnya.
Kita lihat lagi apa headline-headline yang terkait dengan pemberitaan ini.
Baik, saya akan langsung ke Bang Isnur kalau begitu ya.
Jadi kalau kemudian YLBHI langsung keras merespon ini justru membuat
Atau menjadi celah tumbuh suburnya mafia peradilan?
Apa kaitannya dengan aktivitas perekaman yang kemudian mau dilarang ini?
Jadi dalam praktik persidangan sehari-hari itu kan ada banyak peraturan kewajiban hakim.
Soal kode etik, soal praktik persidangan yang seharusnya dilakukan.
Dan pengalaman kami LBH mendampingi masyarakat miskin, sering kali di ruang sidang itu praktik-praktik buruk terjadi oleh oknum-oknum pengadilan.
Contohnya misalnya sederhana gini.
Ada keterangan saksi di ruang sidang.
Keterangan ahli di ruang sidang.
Terus ketika misalnya dalam putusan, hakim dalam putusannya menerangkan keterangan saksi berbeda dengan apa yang terjadi di ruang sidang.
Kadang-kadang terjadi slip slip seperti itu.
Kemudian juga misalnya di ruang sidang hakim memihak kepada salah satu pihak.
Terlalu cenderung dominan.
Kita masih ingat misalnya waktu kasus sidang Cikeusik.
Itu hakim mencecar saksi seperti mencecar terdakwa.
Akhirnya kemudian kita lapor ke KY, hakim dikasih sanksi.
Buktinya apa? Buktinya kita ada alat perekam itu.
Yang berikutnya adalah ada banyak kasus misalnya media datang meliput ruang sidang, akhirnya hakim menjaga diri untuk bersikap baik.
Selama ini mencegah praktik praktik yang tidak baik di ruang ruang sidang.
Nah, kalau itu kemudian dilarang, makin suburlah ruang ruang sidang yang kita nggak bisa lihat apa apa.
Kita nggak bisa dapat apa buktinya.
Oke. Itu potret yang kemudian YLBHI tangkapkah dalam praktik?
Oh iya, kami kan mendampingi ribuan orang setiap tahun.
Dan yang kami dampingi ini orang-orang miskin yang tidak punya uang.
Yang di ruang sidang itu udah nggak berdaya lagi.
Kadang-kadang mereka banyak yang nggak bersalah, akhirnya bebas di level banding, level kasasi.
Kita bisa melaporkan kepada level banding kasasi atau komisi yudisial tentang proses yang terjadi di ruang sidang.
Dengan cara apa? Dengan cara merekam.
Dan kami izin, sering kali yang mulia kami izin untuk merekam ruang sidang ini cukup dengan hakimnya saja.
Kita berdiskusi, nggak perlu ke ketua pengadilan gitu.
Dan itu dimungkinkan.
Dan sering kali juga kami menemukan praktik hakim itu ketika baca putusan, itu dia sangat pelan suaranya.
Kadang-kadang tidak jelas apa yang dilafalkan.
Impactnya apa kalau begitu kemudian?
Kita nggak jelas apa yang dibacakan putusannya.
Tapi kan kalau putusan kan lama dapatnya.
Sebulan kemudian, 2 bulan kemudian.
Nah, kadang-kadang apa yang diucapkan dengan apa yang di ruangan dalam pertimbangan berbeda.
Nah, kalau kita rekam sejak awal, sehingga dia akan konsisten.
Apa yang dia bacakan, apa yang dia ungkapkan.
Nah, tradisi Indonesia beda dengan tradisi di luar negeri.
Di luar negeri itu catatannya sangat baik.
Contohnya jangan jauh-jauh di Mahkamah Konstitusi.
Kita dengan sangat mudah bisa melihat ada live streaming.
Kita juga bisa dengan mudah mendapatkan risalah sidang.
Nah, kalau seperti itu, risalah sidang sangat lengkap.
Saya pikir itu mudah.
Oke, jadi singkatnya secara substansi, kenapa kemudian YLBHI keras meminta untuk ini lebih baik dicopot saja suratnya?
Dengan kondisi bahwa kita masih banyak mafia peradilan.
Laporan ke ombudsman, laporan ke KY, laporan ke mana sangat banyak catatan itu.
Kondisinya itu satu.
Yang kedua kondisinya kita tidak ada tradisi yang sangat ketat untuk catatan persidangan.
Itu yang kemudian membuat kita masih membutuhkan.
Iya, prosedur masih membutuhkan dibolehkannya merekam dan mengambil gambar.
Sebelum saya ke Pak Adrianus, saya sapa dulu Pak Abdullah, Kabiro Hukum dan juga Humas MA lewat sambungan telepon.
Selamat malam Pak Abdullah.
Baik, baik Pak Abdullah.
Jadi silakan dari Mahkamah Agung, apa penjelasannya ini Pak soal surat edaran ini yang kemudian poinnya adalah ada yang mengatur soal meminta izin.
Jika ada perekaman video, foto, dan lain sebagainya.
Bahkan mungkin suara.
Apa penjelasannya Pak Abdullah?
Ya, terima kasih.
Yang perlu kita jelaskan.
Yang pertama adalah surat edaran itu adalah surat edaran Direktur Jenderal Badan Peradilan Umum Mahkamah Agung.
Jadi bukan surat edaran Mahkamah Agung.
Karena yang bertanda tangan di sini adalah Direktur Jenderal Badan Peradilan Umum.
Ini yang pertama.
Yang kedua adalah.
Isi surat edaran ini adalah tata tertib.
Tentunya tata tertib ini dimaksudkan untuk menata agar proses persidangan berjalan dengan tertib.
Bukankah sidang itu merupakan kegiatan proses mencari kebenaran dan keadilan?
Itu ritual yang tidak boleh diganggu.
Sehingga baik hakim maupun para pihak bisa konsentrasi untuk membuktikan dalil dalilnya.
Berdasarkan bukti maupun fakta.
Tentunya kalau ada pihak-pihak lain yang melakukan perekaman.
Yang tidak bukan pihak yang berperkara tentunya akan mengganggu ritual itu sendiri.
Jadi sebetulnya itu kan hanya ditata supaya tertib ya.
Izin itu sendiri diperlukan agar ketua pengadilan itu mengerti bahwa yang datang itu sudah membawa.
Alat rekaman suara, kemudian kamera dan selanjutnya.
Kemudian di dalam proses persidangan diatur.
Kapan boleh mengambil foto, kapan tidak boleh mengambil.
Jangan sampai proses pengambilan itu sendiri mengganggu ritual persidangan.
Yang dirugikan adalah para pihak itu sendiri.
Sebetulnya surat edaran itu hanya itu yang diatur.
Baik, Pak Abdullah.
Tapi memang sejauh ini seberapa mengganggu aktivitas perekaman?
Baik video, suara, atau pengambilan gambar dalam praktek praktek persidangan.
Sehingga kemudian ini perlu diatur.
Bahkan sampai perlu untuk meminta izin terlebih dahulu untuk bisa melakukan aktivitas tersebut.
Tidak setiap para pihak maupun hakim.
Itu bisa konsentrasi pada saat ada foto yang sedang dilakukan.
Ada kamera yang sedang dijalankan.
Itu bisa mengganggu konsentrasi proses pembuktian itu sendiri.
Jadi jangan disamakan setiap orang itu memiliki pengetahuan psikologi yang sama.
Itulah yang kemudian diatur semacam ini.
Tidak ada pelarangan.
Tetapi diatur supaya tertib.
Yang dilarang itu adalah membawa senjata api.
Senjata tajam, bahan peledak, dan selanjutnya.
Baik, Pak Abdullah, kalau kemudian muncul poin-poin kritik misalnya.
Katakanlah dari YLBHI begitu yang mengatakan.
Ini justru bisa menjadi celah untuk semakin lemahnya pengawasan.
Tumbuhnya mafia peradilan.
Karena tidak lagi kemudian publik atau yang ada di sana bisa bebas merekam bukti-bukti jalannya persidangan.
Di mana tadi catatannya dari YLBHI ada banyak sekali catatan.
Catatan terkait dengan persidangan yang ini sebenarnya tidak cukup memuaskan begitu, Pak Abdullah.
Masalah tidak puas itu hal yang manusiawi.
Kemudian kalau toh ada kritik maupun saran, Mahkamah Agung senantiasa terbuka untuk menerima saran maupun kritik.
Justru kritik dan saran itu yang kita butuhkan dalam rangka membuat suatu kebijakan.
Apabila masyarakat sudah memahami.
Punya mindset yang sama dengan Mahkamah Agung.
Dengan aparat peradilan, aparat penegak hukum yang lainnya.
Saya yakin proses persidangan akan terselenggara dengan baik dan benar.
Bang Isnur, ada tanggapan dari Anda?
Dari apa? Ini soal ritual sebetulnya.
Jadi selama ini sebenarnya aturan itu sudah ada.
Hakim itu sering kali juga menegur dan kemudian meminta para pihak untuk.
Atau jurnalis yang datang juga selama ini juga sudah ada praktik dan tidak masalah.
Saya nggak tahu apakah selama ini jurnalis yang meliput ruang sidang dianggap masalah gitu.
Seingat saya sih hakim enjoy enjoy saja dalam pengalaman kami gitu melihat hakim diliput oleh jurnalis itu tidak ada masalah.
Dan di 2 minggu terakhir ini memang kami dapat laporan beberapa jurnalis sulit untuk datang dan meliput ruang sidang.
Jadi Itu persidangan-persidangan tertentu atau kasus yang terbuka.
Yang terbuka. Ini kan tidak ada penghususan sidang tertentu. Kalau
Kemudian apakah kasus-kasus yang memang ini perlu untuk.
Kasus yang menarik publik kalau yang jurnalis meliput ya.
Kasus pembunuhan, kasus apa gitu.
Dan selama ini kita bisa melihat kebijakan hakim itu sudah berlangsung di ruang sidang.
Itu praktik yang cukup baik gitu.
Komunikasi antara hakim dengan para pihak tidak perlu diatur oleh levelnya di atas dirjen.
Sehingga berlaku seluruh sidang, seluruh ruang pengadilan di Indonesia gitu.
Oke, oke. Kalau tadi dikatakan bahwa ini kan untuk mengatur tata tertib jalannya persidangan.
Tidak mengganggu.
Pertanyaannya, apakah selama ini kerja jurnalis itu mengganggu hakim?
Yang dalam tanda kutip hakim sering kali kok mengatur bagaimana rekaman itu yang baik.
Di titik mana jurnalis bisa berposisi merekam, di jarak yang mana gitu.
Di belakang atau apa.
Baik, baik. Pak Adrianus Meliala termasuk yang kemudian mendukung putusan atau surat edaran dari MA ini.
Mungkin punya pandangan yang bisa menambahkan diskusi kita pada malam hari.
Tapi dijawabnya nanti, Pak.
Kita break terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali bersama dengan juga Pak Abdullah.
Lewat sambungan telepon, kami jeda terlebih dahulu.
Usai jeda berikut ini.